Timnas U23 langsung menjalani latihan begitu tiba di negeri Ginseng, Korea Selatan untuk persiapan pesta multi-event Asia Tenggara SEA Games 2022.
Skuad Garuda tiba di Korea Selatan pada Sabtu 16 April 2022 kemarin.
Di bawah asuhan pelatih Shin Tae-yong, para pemain menjalani latihan perdana di Himaji Football Field, kota Yeongdong.
Menu latihan kali ini fokus memulihkan kebugaran skuad Garuda usai membela masing-masing klub pada Liga 1.
Yang menarik, skuad SEA Games 2022 tidak diperkuat winger muda Ramai Rumakiek.
Pemain 20 tahun itu tidak merespon panggilan PSSI untuk segera bergabung menjalani training camp ke Korea Selatan.
Pelatih Shin Tae-yong pun memutuskan untuk mencoret Ramai yang selama ini dinilai publik bermain cukup apik dan sering kali masuk menjadi.
Starter pada Piala AFF lalu.
Bahkan Coach Shin mempertimbangkan untuk memberikan sanksi berat pada pemain Persipura Jayapura tersebut.
여기서는 SEA Games 뛸 수가 없다고. 왜냐하면 지금 대표팀 소집을 해서 공문을 보낸다 연락이 닿지 않고 있고 누마게.
계획에 대해서는 지금.

Total ada 25 pemain yang diboyong Sinteyong untuk menjalani pemusatan latihan.
Di Korea Selatan.
Muncul nama-nama wonderkid dari timnas U19.
Seperti Ronaldo Joybera, Cahya Supriyadi, Kakang Rudianto, dan Muhammad Ferrari.
Sementara ada 6 pemain yang berkiprah di klub luar negeri.
Seperti Egy Maulana Fikri, Witan Sulaiman, hingga Elkan Baggott.
Yang sedang menunggu waktu untuk bergabung bersama timnas.